Arya Permana tentunya sudah tidak asing lagi dengan bocah yang satu ini.
Karena saat berusia 10 tahun pernah viral karena memiliki berat 192 kg.
Dan akhirnya berhasil menurunkan berat badannya.
Jadi tadi sudah bisa melihat before dan juga afternya ya.
Nah, selain dukungan dari berbagai pihak, keberhasilan area ini tidak lepas dari niat.
Dan juga semangatnya dalam memerangi obesitas.
Tapi susah nih memerangi obesitas.
Nah, sudah hadir bersama kami Arya Permana.
Ada juga orang tua Arya, Pak Ade Sumantri dan instruktur kebugaran.
Ada Ade Rai, good morning, selamat pagi.
Selamat pagi, Arya.
Tos dulu dong.
Aduh, apa Tos dulu.
Nih, terakhir ke sini berarti waktu pas berapa kilo tuh, Pak Ade?
Ya, kalau mungkin sekitar 100 kilo lebih ya.
Kilo lebih waktu pas ke sini.
Ini pernah Good Morning tahun lalu ya.
Nah, kalau sekarang berapa kilo nih? Udah nimbang belum?
Wah, sudah hampir sama berat saya itu.
Ada.
Mas Ade Rai lagi jadi agak-agak minder.
Jadi gimana tuh Arya perasaannya setelah akhirnya bisa turun 3 tahun ya?
Ya, perasaan sih seneng bisa lebih aktif lagi, bisa main sama temen, bisa olahraganya juga lebih banyak daripada dulu.
Oke, teman-teman gimana tuh tanggapannya?
Teman-teman sih seneng yang dulunya cuma main PS di rumah, sekarang bisa main bola bareng.
Oh, tapi tadi kelihatan juga main bola ya walaupun badannya juga gede.
Tapi kalau Pak Ade sendiri ini bagaimana dulu? Mungkin bisa diceritain kembali.
Bagaimana dulu seorang Arya ini bisa sampai segemuk itu?
Ya, awalnya itu ya, saya garis bawah itu kasih sayang salah ya.
Kasih sayang orang tua yang salah.
Saya akui bahwa kan dulu anak itu kan masih kecil, kalau pengen apa-apa kita kasih.
Pada usia 5 tahun ke atas itu kan pertumbuhan area semakin gede, semakin gede.
Ya, puncaknya di usia 10 tahun itu ada 192 kg.
Nah, setelah itu kita dibawa ke rumah sakit.
Diperkenalkan dengan dokter, dengan bahaya-bahaya daripada obesitas tersebut.
Ya, akhirnya diambillah tindakan-tindakan yang awalnya itu kan diadakan operasi penyempitan lambung ya.
Di Rumah Sakit Omi Alam Sutra.
Terus di Hasan Sadikin juga diatur pola makannya juga sampai sekarang.
Selain itu Arya juga dibimbing langsung sama Om nih, kebetulan ada.
Termasuk kita pola makan juga dikasih tahu caranya sampai ibu saya itu dibawa ke dapur om di sana di Rai Fitness itu ya.
Ini cara masak yang bagus harus begini.
Langsung lu praktek.
Cara masaknya dan juga cara olahraga yang baik buat Arya.
Ya akhirnya dari kolaborasi beberapa faktor dan dukungan dari berbagai macam pihak, ya akhirnya Arya seperti sekarang ini.
Intinya seperti apa tuh Mas Ade Rai kalau khusus ya dari Arya ini berhasil banget loh.
92 sampai sekarang 83.
Iya, memang sekali lagi yang mungkin sering saya kemukakan.
Memang kadang-kadang kalau kita bicara berhasilnya kayak apa, kita kadang-kadang sering punya mentalitas yang namanya mentalitas mengkambing hitamkan.
Yang namanya keberhasilan.
Oh, Arya berarti bisa turun 100 kilo itu karena apa sih sebenarnya?
Programnya harusnya apa.
Bicara kita program selalu berbicara, kalau namanya program selalu ada awal ada akhir.
Nah, sedangkan buat Arya, kalau menurut saya pribadi, ini udah nggak boleh jadi program, tapi harus jadi terjadinya pergeseran perubahan pola hidup Arya.
Dari yang tadinya makannya kan banyak sekali.
Lalu geraknya sedikit sekali. Sekarang kebalikannya, area geraknya jadi tak makin lama.
Makin banyak.
Dan makannya makin lama makin sedikit-sedikit, dalam arti maksudnya, makanya yang sering saya ajak sama Kang Ade dan Ibu adalah bahwa sekarang Arya makannya sudah sedikit.
Tapi yang menjadi problemnya adalah nanti dulu kebanyakan, sekarang jadi kesedikitan.
Kesedikitan dalam arti kualitas nutrisinya.
Nah, esensinya tetap harus sehat.
Kurus sama gemuk bisa jadi metodenya gitu.
Nah, sekarang bagaimana caranya?
Sebenarnya Arya sudah turun berhasil, sebenarnya menurut saya sesuatu yang wajar saja karena naiknya dulu cuma satu tahun 100 kilo.
Sekarang turunnya 3 tahun.
Kilo dan turunnya itu juga adalah hasil dari kolaborasi berbagai semua, termasuk Arya juga pernah operasi dan sebagainya.
Tapi satu hal yang saya syukuri dari Arya adalah bahwa Arya mungkin berbeda dengan kebanyakan orang dewasa yang ingin menurunkan berat badan.
Terlalu banyak asumsi atau data informasi di kepala sehingga jadi setiap kali mau melakukan.
Selalu punya berbagai alasan cerdas.
Sedangkan kalau Arya justru dia memang pada dasarnya senang main.
Saya ingat hari pertama saya mengunjungi Arya di Rumah Sakit Hasan Sadikin waktu terima kasih Kang Ade membolehkan saya masuk.
Padahal waktu itu nggak ada yang bolehin saya masuk, tapi akhirnya kita jadi masuk kenalan, lalu saya kasih dia bola, saya kasih dumbbell, saya kasih apa. Mungkin pada saat itu belum bisa banyak gerak.
Tapi bagi Arya itu dianggap sebagai mungkin saya kasih mainan kali ke dia.
Nah, mungkin itu juga salah satu yang saya pikirkan, apa sih yang bisa orang lain berikan pada Arya, tapi yang memungkinkan Arya untuk bisa gerak.
Yang paling penting adalah banyak bergerak ya di usia seperti itu.
Ya, banyak bergerak.
Baru setelah itu pola makannya.
Berarti Arya sekarang makan berapa kali?
Makan masih 3 kali, Kak.
Apa aja tuh? Pagi apa?
Pagi paling sarapan bubur atau nasi putih sama ayam.
Makan siang kan masih di sekolah kadang beli nasi uduk atau apa gitu.
Malamnya sih jam 5-an makan nasi putih sama.
Jam 5 tuh terakhir makan.
Kalau dulu gimana, Arya?
Dulu sih bisa sampai 5 kali. Dan itu makannya.
dan itu makannya sudah lahal ya
Kalau kita kan banyakan cemilan-cemilan begitu.
Tapi Bapak sendiri ini bagaimana? Area ini kan beberapa waktu yang lalu sempat melakukan operasi ya.
Nah, ini apalagi yang dilakukan dan sebelumnya itu operasi apa ya?
Kan kulit kulitnya juga masih banyak begitu.
Iya, untuk awalnya kan operasi penyempitan lambung.
Setelah itu kan pengaturan pola makan.
Jadi kan awalnya badannya yang gede.
Sekarang kan menjadi kurus.
Jadi otomatis kan kulitnya banyak yang bergelambir.
Nah, dari gelambir kulit itu kan bisa mengganggu aktivitas area.
Yang sekarang sudah dilakukan itu pengambilan operasi kulit yang di tangan.
Sudah dilakukan ya.
Sekarang mau persiapan untuk operasi yang kedua.
Oh, mudah-mudahan lancar.
Sebelum saya tanya soal bahaya obesitas nih dari Mas Ade.
Saya mau ke Arya lagi nih.
Jadi Arya, apa yang paling susah tuh waktu pas lagi programnya?
Karena aku aja mau nurun berat badan kayak susah banget.
Apa yang bikin Arya semangat sih nurunin berat badan?
Yang susah sih pas awal-awal, Kak, kan sebulan 2 bulan itu masih pengen kayak mie instan kayak gitu.
Tapi makin ke sini makin ke sini udah nggak mau.
Lebih.
Oh, justru nggak mau.
Perasaannya apa tuh?
aduh itu surga dunia itu menginstan
Itu mie instan.
Jadi nggak suka ya.
Apa yang bikin Arya semangat sih?
Karena kan ya maksudnya anak gitu kan, kemudian pasti harus dukungan orang tua.
Yang bikin Arya semangat di sendiri-sendiri apa?
Kalau Arya nanti berhenti di tengah jalan, nak.
Tetap emang berpikirnya tuh mau sehat gitu ya, mau banyak main kali ya.
mau banyak main kali ya
Itu tadi soal obesitas itu bagaimana bahayanya nih, Mas Ade?
Ya, kalau saya rasa kalau kita lihat dari statistik kan obesitas menjadi penyebab prematur kematian dan kesakitan degeneratif atau penyakit-penyakit tidak menular itu nomor satu.
Ya mungkin bisa karena stres, bisa karena rokok, tapi nomor satu karena obesitas.
Kelebihan berat badan.
Nah, jadi jantung, stroke, diabetes, hipertensi, cancer, bahkan itu disebabkan karena kelebihan berat badan.
Kelebihan berat badan disebabkan adalah karena kalori yang masuk lebih banyak daripada kalori yang keluar.
Nah, sekarang yang jadi tantangannya adalah bagaimana mengatasi yang masuk itu bisa seleksi.
Dalam arti bahwa kebanyakan yang masuk itu kalau kita bicara makronutrisi, kebanyakan memang karbohidrat yang kita makan.
Jadi karbohidrat dimakan oleh tubuh kita, gula darah kita naik, pankreas kita merilis insulin.
Problemnya adalah sel di tubuh kita hanya membutuhkan sedikit saja, sedangkan kelebihannya akhirnya disimpan di dalam sel lemak.
Deh, gitu. Lemak.
Jadi makanya kenapa kebanyakan salah satu strategi orang saat ini adalah bagaimana caranya kalau kita berbicara fat burning di dalam tubuh kita adalah dengan mengharapkan tidak terjadi kehadiran insulin gitu.
Jadi kalau insulin yang berkurang, badannya bisa bakar lemak.
Nah, makanya kenapa ke satu mungkin karbohidratnya mesti dikurangin, dan yang kedua adalah melakukan aktivitas.
Nah, aktivitas olahraga salah satu yang paling underrated kalau menurut saya adalah resistance training.
Latihan pengencangan otot rangka.
Nah, Iqbal tadi udah makan roti, makan nasi uduk nih. Pas banget itu.
Jangan dibocorin dong.
Dia kayaknya butuh olahraga tuh.
Apalagi kalau misalnya di kantoran begitu ya, di kantor biasanya kalau misalnya kita udah makan kita lupa olahraga.

oh di sini bisa

jadi gimana contohin dulu deh mas ade

bagus gak baik bagus

Jadi sekali lagi melatih pengencangan otot jantung namanya cardio exercise.
Bagus gak baik, bagus.
Dan hampir semua asosiasi olahraga pasti melatih kekuatan otot jantung.
Tapi ada satu aktivitas olahraga yang melatih kekuatan otot yang lain, yaitu adalah otot rangka atau yang dikenal dengan namanya skeletal muscle.
Nah, gerakannya bisa menggunakan tubuh sendiri, bisa plank, Mbak, bisa squat, bisa apa.
Cuma mungkin paling gampang kita pakai ceritanya dumbbell.
Ini dumbbell ya.
Ya, ini yang pakai dumbbell gerakannya hanya dengan sepasang dumbbell kita bisa melatih semua otot di dalam tubuh kita.
aktivitas latihan beban intinya adalah sebuah aktivitas yang membakar gula paling banyak
Sebuah aktivitas yang membakar gula paling
sebuah aktivitas yang membakar gula paling banyak
yang paling efektif dalam waktu yang paling singkat
Jadi sebelum kardio, yuk kita latihan beban dulu biar supaya gulanya dibakar.
Sehingga waktu kardio kita cuma butuh 5 menit, 10 menit, udah dia langsung pakai lemak kita.
duduk bisa atau harus berdiri
Duduk bisa. Berdiri. Oh, duduk bisa. Nih, contoh kita duduk yang gampang.
Pemirsa yang lagi ada di rumah ada sesuatu di sekitarnya gitu bisa coba juga sama-sama kita ini. Kita coba.
Gampang aja buat misalnya mau melatih kekuatan otot bahu.
Kita seperti kayak menunjuk aja turun ke bawah.
Handphone lah ya.
Handphone deh, ini berat juga loh.
Turun ke bawah, kita tunjuk.
Nah, gerakannya. Jadi kita turun, nah kita rasakan bahu kita bagian depan.
Bahkan ada yang namanya statik kontraksi.
Kalau misalnya Mbak Dania sama Mas Iqbal misalnya gini, diam coba Mbak.
Satu, turun. Dua, turun. Tiga, turun. Diem sekarang.
Nah, diem, tahan.
Nah, ini kalau kita tahan aja barang sekitar 15 detik, 30 detik, sampai bisa sampai 60 detik.
Pasti kan kerasa.
Ini disebut dengan namanya statik kontraksi.
Jadi kontraksinya nggak harus dengan range of movement, tapi dengan diem aja udah kerasa.
Selanjutnya, yuk misalnya kita taruh ini buat melatih kekuatan otot biceps.
Gerakannya ada sebagai berikut.
Kering nih otot kita nih.
Saya ototnya mencair semua ini gimana ya?
Ya, jadi buang nafas pada saat naik, otot memendek.
Tarik nafas pada saat turun.
Tarik nafas, turun.
Nah, aktivitas ini adalah aktivitas membakar gula.
Pada saat dilatih, ototnya mulai mengencang, afterburn effect-nya membutuhkan gula.
Dan ketika ototnya tambah lama tambah banyak, akhirnya tangki gula kita menjadi lebih besar.
Nah, jadi salah satu kesalahpahamannya kita adalah kita kadang-kadang yang paling penting adalah kita takut gula aja kita tutup mulut kita.
Tapi ada strategi lain selain kita boleh mengurangi konsumsi gula.
Tapi yang bisa kita lakukan adalah kenapa nggak kita menciptakan tangki gula lebih banyak di badan kita.
Dengan berolahraga.
Dengan berolahraga dalam arti latihan pengencangan otot rangka.
Bukan miliknya seorang binaraga atau atlet angkat besi atau atlet angkat berat saja.
Kita pun juga.
Buat kita semua ibu-ibu yang mau menurunkan berat badan terutama, itu harus melakukan aktivitas latihan pengencangan.
Selain itu gerakannya juga misalnya kalau cewek misalnya kadang-kadang di tricep ya, suka ini.
Coba area yang biasa kita lakukan ya.
Iya, naik, turun. Ada yang sambil olahraga ini.
Nih, Ari ada pesan apa nih buat teman-teman yang
Mungkin punya pengalaman yang sama kayak Arya.
Kalau pesan sih kalau mau olahraga itu jangan jadiin paksaan, tapi jadiin kebiasaan.
Menusuk.
Aku ingin kabur rasanya.
Ingin olahraga pengen lah.
Ya, jadi ada istilah yang mengatakan sehat adalah bersahabat dengan pertemanan hati.
Sakit adalah bersahabat dengan perlawanan hati.
Makanya kenapa pemahaman adalah fondasi daripada kepatuhan.
Dan Arya.
Kebetulan karena sangat paham dan maunya memang main dari dulu.
Jadi dia merasa gemuk adalah sebagai sebuah keberatan bagi dia.
Makanya dia kalau bisa kepengen cepet. Jadi udah
jadi udah merasa gitu ya
Semoga lancar semua prosesnya, Arya.
Kalau misalnya ada target lagi untuk turun ya semoga berhasil juga.
Yang paling penting kan konsistensinya ya.
Di komposisinya aja ke depannya.
Terima kasih Mas Ade Rai juga.
Terima kasih Pak Ade sudah bergabung bersama kami.
Berbagi juga dengan orang tua yang mungkin punya pengalaman yang sama atau masalah yang serupa dengan Arya.
Dan biasanya kalau misalnya habis olahraga itu bawaannya lapar.
Karena kita mau ngomongin juga nih soal makanan ya.
Jangan lupa kalau makanannya masuk, olahraganya juga harus banyak nih sarapan.
Enak sekaligus mengenyangkan langsung ya.
Apalagi banyak sekali nih varian menu nasi goreng khas Nusantara.
Mulai dari nasi goreng kambing, nasi goreng pete, teri, segala macam, sebutin deh satu-satu.
ada juga nasi goreng merah
Aduh, jadi malu nih ngomongnya di depan.